Ya, sudah banyak tadi yang kita bahas ya, Mas Ari dan juga Bang Emrus. Baik.
Mulai dari kemudian sejak awal ini kasusnya seperti apa di maintain oleh pemerintah.
Tapi kemudian disinformasi yang terjadi di publik.
Sampai kritik-kritik dari Mas Ari juga Bang Emrus untuk pemerintah yang agak terlambat.
Mungkin seperti pemadam kebakaran.
Bahasanya dari Bang Emrus begitu.
Artinya sekarang publik juga yang harus dibangun awarenessnya, kesadarannya.
Mas Ari, seperti apa kemudian kalau dari kacamata publik?
Kita bisa memfilter begitu, membangun kesadaran.
Agar kemudian tidak memperparah keadaan hari ini.
Seperti apa dari Mafindo?
Ya, pertama mungkin ada satu akun yang bisa dijadikan contoh nih, Mas.
Akun TNI AU.
Itu warganet suka sekali dengan cara mereka berkomunikasi, bercanda dengan cara-cara populer.
Terus kedua, karena apa, di era media sosial ini tidak bisa seperti zaman dulu.
Pasang spanduk terus ada tulisan.
Dalam rangka hari apa kita.
Mari kita bersama tidak bisa lagi.
Jadi gitu. Betul, harus pakai cara-cara kreatif.
Dokter juga sudah ada yang melakukan bahwa ini loh cara cuci tangan yang baik dan benar pakai apa.
TikTok itu kan sedang populer.
Jadi bagaimana caranya mengikuti gaya gaya yang sekarang sedang populer.
Untuk menyampaikan pesan yang sebetulnya kesannya ringan tapi itu mendalam gitu loh.
Nah, untuk info-info yang beredar di sosial media, di Twitter, Instagram, bahkan mungkin WhatsApp.
Grup ini yang sering kali dimakan ya oleh masyarakat itu sayangnya begitu.
sedangkan itu bukan elli di ada bahan di goreng dimakan pula
ini tuh bahaya
Itu memang sebetulnya apa ya, media sosial itu kan hanya media, Mas, ya, cara. Nah,
Sebetulnya sejak zaman sebelum ada media sosial pun ada orang-orang yang selalu bangga jadi yang pertama tahu.
Selalu bangga jadi yang pertama kali memberitakan.
Bahkan kadang-kadang kamu jangan lupa loh yang ngasih tahu kamu itu saya kayak gitu.
Dari dulu itu ada dari sejak zaman belum ada media sosial. Nah,
Bedanya kalau dulu.
Mungkin populernya di sekitar komplek rumah atau mentok di satu kecamatan.
Nah, sekarang dengan media sosial, handphone murah, paket murah, semuanya serba murah.
Dan mengglobal yang tadinya cuma maksimal satu kecamatan jadi satu dunia.
Lingkupnya aja yang membesar.
Menarik juga ya. Artinya tentu setelah ini apa?
Pemerintah harus seperti apa, Mas Ari?
Instrumen apa yang dipakai untuk bisa mengendalikan keadaan ini?
Kalau mungkin dari segi hukum juga mungkin bisa ya.
Agar kemudian menangkap pelaku pelaku yang kemudian menyebarkan virus hoax ini seperti apa?
Ya, hukum bisa, hukum itu penting dan keunggulannya adalah pada saat tangkap beres selesai.
Masalahnya apa? Pada saat satu ditangkap ini 10 menggantikan.
Makanya itu tidak jadi bisa solusi yang jangka panjang ya.
Dan jangka panjangnya tetap tadi jalan panjang berliku menyakitkan tadi adalah edukasi.
Dengan merubah cara mindset orang berpikir, cara orang berpikir bahwa yang menentukan keluar dengan masuk di sosial media itu.
Apa yang masuk dan apa yang keluar, bagaimana hasilnya ya.
Si pengguna media sosial sendiri.
Pemerintah bisa membuat mekanisme, penyedia media sosial juga bisa, media juga bisa turut mendukung.
Tapi kalau yang diajak tidak mau ikut gerak juga ya pincang.
Baik, Bang Emrus, selain pemerintah, publiknya kan juga perlu ya dalam situasi seperti ini.
Menurut Anda publik harus bagaimana sih menerima atau menghadapi keadaan di tengah virus ini?
Betul, harus dua-duanya kita melihat dari aspek pemerintah sebagai penanggung jawab.
Dan eksekusi gitu ya.
Masyarakat juga. Artinya dari masyarakat ya tentu penyadaran tentang media itu perlu sekali.
Ya itu tentu ini menjadi tanggung jawab dari Kementerian Komunikasi dan Informasi.
Dan itu harus terus dilakukan.
Jangan sporadis gitu ya.
Karena ketidakpengetahuan kita tentang media, efek daripada media, bagaimana framing media, katakanlah sosial media.
Mereka memainkan framing nggak?
Mereka memainkan agenda setting nggak?
Mereka memainkan gatekeeping proses nggak?
Kesadaran tentang ini harus kita sampaikan kepada masyarakat.
Karena setiap pesan yang disampaikan ke ruang publik itu milik publik.
Bukan milik hanya si pemilik akun tersebut gitu ya.
Nah, kesadaran semacam itu.
Dan kemudian tidak ada pesan komunikasi berada di ruang hampa.
Tidak ada netral.
Pasti baik kepentingan siapa yang memproduksi pesan tersebut.
Nah, itu dari sudut masyarakat untuk penyadaran.
Dari sudut pemerintah, saya kira sederhana.
Andaikan itu ada koordinasi dilakukan, maka kementerian-kementerian atau lembaga itu melakukan tupoksinya mereka masing-masing.
Misalnya, katakanlah Menteri Perindustrian, persoalan masker misalnya.
Mereka memproduksi karena industri.
Tinggal perintahkan saja perusahaan yang melakukan produksi itu.
Menteri Perdagangan penyediaan bahan misalnya.
Kalau itu bahan import misalnya.
Tugasmu itu misalnya.
Nah, tapi ada suatu lembaga yang menarik, yang sangat bagus.
Melakukan tupoksinya dengan baik.
Kepolisian Republik Indonesia telah melakukan penindakan terhadap penyebaran hoax.
Andaikan semua kementerian-kementerian kita.
Ah,
Dan lembaga-lembaga kita.
Melakukan tupoksi mereka sesuai dengan bidang mereka terkait dengan isu corona ini.
Saya kira sangat produktif.
Tapi acap kali menteri-menteri yang tidak terkait dengan itu membicarakan tentang virus corona ini.
Yang tidak bidangnya.
Harusnya bekerja atas rasa tupoksinya.
Ini semakin membuat gaduh publik ya.
Nah, misalnya katakanlah kepolisian kita.
Mereka sudah melakukan patroli cyber.
Mereka sudah ada berapa, mereka duga yang diduga melakukan menyebarkan hoax sudah mereka tangkap.
Nah, orang semakin percaya kan bahwa ada hoax tentang itu.
Jadi tidak sekedar hanya penegakan hukum yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Tetapi sekaligus menunjukkan bahwa itu bisa menekan hoax tersebut.
Oh, ternyata kepolisian kita bekerja.
Nah, harusnya kementerian-kementerian dan lembaga negara melakukan.
Misalnya, katakanlah Kementerian Komunikasi.
Tidak ada alasan.
Saya melihat di media massa.
Karena sudah terlalu banyak.
Sehingga susah di take down.
Tidak ada alasan.
Kalau yang masuk sejuta di take down berapa?
Misalnya kemampuan teknologinya katakanlah 1.000.
Sampaikan saja, ini kemampuan kami.
Tapi kami akan terus men-take down.
Tidak boleh alasan mengatakan karena sudah terlalu banyak.
Maka sulit untuk melakukan take down.
Ini sebagai tanggung jawab ke masyarakat.
Tanggung jawab publik.
Oleh karena itulah maka setiap kementerian.
Setiap lembaga negara.
Melakukan tugas mereka sesuai dengan tupoksi mereka.
Jangan sampai mencampur yang bidang yang bukan bidangnya.
Tapi memang lagi-lagi.
Karena tidak ada di ruang hampa tadi itu.
Disinformasi hoax yang terjadi ini.
Memang potensial atau bisa jadi.
Kemudian ini memang punya tujuan politik tersendiri ya, Bang Emrus?
Saya mengatakan ketika orang itu berada di seberang pemerintah.
Itu pasti bertujuan politik.
Karena kita melihat apa pun dilakukan pemerintah.
Selalu mereka sepakat untuk tidak sepakat.
Dan selalu membuat argumentasi-argumentasi.
Yang mereka bangun sedemikian rupa.
Bahwa pemerintah itu tidak melakukan pekerjaan apa pun.
Cek banyak itu di sosial media terjadi itu.
Saya kira bisa di.
Dan itu juga sebetulnya bisa menjadi check and balances bagi pemerintah kan?
Kadang-kadang yang disampaikan ini tidak juga ilmiah.
Tidak juga didukung oleh fakta, data, bukti, dan argumentasi.
Justru fitnah tadi itu ya.
Saya mengatakan arahnya lebih cenderung ke sana.
Ini menjadi masalah.
Tapi sumber masalah kenapa terjadi?
Karena manajemen komunikasi kita.
Di pemerintahan kita tidak terkelola dengan baik.
Sehingga ada peluang pihak luar.
Yang berseberangan dengan pemerintah.
Menggoreng ini sedemikian rupa.
Oleh karena ini suatu masukan berharga bagi pemerintah kita untuk ke depan.
Kalau dari sudut pandang media.
Seperti apa kemudian media bisa mengambil peran?
Dalam situasi ini untuk paling tidak mereduksi.
Mengurangi penyebaran informasi bohong.
Jangan sampai justru media yang ikut ikutan.
Boleh saya jawab dari sudut fungsi media.
Nah, kalau kita bicara mendidik.
Media terus mendidik masyarakat.
Secara kritis melihat fenomena ini.
Tidak sekedar karena itu merupakan isu di sosial media.
Lalu diangkat pula itu menjadi topik.
Yang di sosial media itu juga tidak berdasarkan fakta dan data itu.
Ya, fungsi mendidik.
Jangan sampai media itu membuat kebingungan.
Kalau informasi itu definisinya kan mengurangi ketidakpastian.
Kalau kita lihat misalnya over liputan misalnya.
Bahkan penggunaan masker yang katakanlah tidak tepat.
Ini kan orang bisa menimbulkan apa?
Orang berpikir, wah separah mana ini? Separah ini. Nah,
Baru to entertain.
Jangan membuat kita stres lah akibat ini.
Katakan saja bahwa misalnya pemberitaan itu dilakukan atau informasi itu.
Bahwa ini persoalan adalah persoalan virus.
Flu dan lain-lain sebagainya.
Penyelesaiannya begini misalnya.
Diwawancarai para pakar di bidangnya tentang hal tersebut.
Jangan diwawancarai orang yang tidak mengerti tentang itu.
Atau bahkan diwawancarai pula.
Adalah sumber-sumber yang diambil dari suatu komplek tertentu.
Kan tidak pakar dia di bidang itu.
Terakhir singkat Mas Ari.
Dari Anda, imbauan kepada masyarakat singkat saja.
Untuk bisa memfilter informasi informasi hoax yang terjadi?
Sebetulnya ini sesuatu yang mudah untuk dikatakan.
Tapi sulit dilakukan.
Pertama, hal-hal yang tidak baik dilakukan di dunia nyata.
Itu tidak baik juga dilakukan di media sosial gitu.
Dan perlakukan yang di seberang Anda.
Yang suka Anda maki-maki.
Itu sebetulnya itu bukan akun.
Di belakangnya ada manusia.
Nah, perlakukan si manusia di balik akun.
Seperti Anda diperlakukan.
Lakukan dengan baik begitu.
Oke, mudah-mudahan publik kita semakin teredukasi ya dengan situasi hari.
terima kasih banyak mas ari dan bang emrus
Pandang pemerintah. Terima kasih banyak Mas Ari, Bang Emrus, terima kasih banyak sudah hadir malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan informasi yang lain.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.